Oke, Bang Henry, Anda melihat gini, ini sekarang menjadi polemik di masyarakat, bagaimana Andi Arief diperbolehkan pulang, kemudian juga kasusnya tidak ditingkatkan ke tahap penyidikan.
Pengamatan Anda seperti apa, Bang Henry? Untuk kita orang awam yang tidak terlalu mengerti ini sebenarnya step by stepnya seperti apa sih, Bang Henry?
Oke, yang jelas dia ditemukan di sebuah kamar hotel, ya, kemudian diduga sedang nyabu ya.
Kemudian dari hasil tes laboratoriumnya positif telah menggunakan narkoba mengandung amfetamin atau sabu.
Selain itu di kamarnya juga ditemukan bom atau jenis alat yang digunakan untuk nyabu ya.
Kemudian kalau kedua alat bukti itu tadi ya, berdasarkan scientific evidence ya, itu bisa merupakan alat bukti yang cukup untuk membuktikan bahwa yang bersangkutan telah melakukan tindak pidana narkotik ya.
Artinya positif, kemudian ada bong, kemudian diambil dari kloset, aduh itu diperiksa secara laboratoris, ternyata mengandung amfetamin itu tadi.
Artinya kalau kita bicara hukum, ya dia telah melakukan tindak pidana narkotik sebagaimana diatur diancam pidana.
Dalam ketentuan pasal 127 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 2009 tentang narkotik, dia semestinya diancam pidana 4 tahun penjara.
Ya. Oke. Kemudian dia dipulangkan. Ya.
Dipulangkan itu bukan dikirim ke tempat rehab, tapi katanya suruh rehab jalan ya.
Alasan memulangkannya itu mereka merujuk pada PP 25 tahun 2011 peraturan pemerintah ya.
Padahal di dalam PP 25 2011 itu sendiri itu disebutkan orang yang boleh direhab itu katakanlah dia sebagai orang yang mengalami ketergantungan.
Tapi orang yang mengalami ketergantungan dan melapor ya kepada institusi yang ditunjuk ya. Kemudian selain dari itu katakanlah ya pecandu.
Karena dia tidak lapor, ya tentu tidak boleh direhab, tapi proses pidana.
Alasan lagi ya, kata mereka tidak ditemukan bukti.
Sementara saya sudah katakan tadi, yang orang boleh direhab itu orang yang kecanduan, mengalami tergantungan.
Dan pada waktu ditangkap ya, dia tidak ditemukan bukti.
Nah, bukti itu kan tidak harus sabu itu.
Ya itu kan buktinya kan bisa seperti saya katakan tadi scientific evidence ya.
Bukti menurut ilmu pengetahuan, hasil lab itu tadi adalah alat bukti.
Nah, artinya dipulangkannya dia itu justru menurut saya itu adalah melanggar peraturan pemerintah nomor 2000.
Nomor 25 tahun 2011 ya.
Nah, dan itu justru bertentangan dengan semangat untuk kita membangun SDM yang sehat tanpa narkoba, berkualitas dan bermartabat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.